Seorang perempuan dan anaknya yang masih berusia 1 tahun 8 bulan.
Tewas setelah disiram menggunakan air keras.
Menurut penuturan saksi, peristiwa tersebut berlangsung di sebuah rumah kontrakan.
Di Kecamatan Cengkareng, Jakarta Barat pada Senin siang 26 Desember.
Terduga pelaku penyiraman air keras adalah suami dari korban.
Setelah disiram air keras, kedua korban sempat lari keluar rumah dan meminta pertolongan warga.
Warga lantas membawa kedua korban ke RSUD Cengkareng untuk mendapat penanganan medis.
Namun, nyawa keduanya tidak tertolong.
Adapun terduga pelaku berinisial RZ alias A langsung kabur usai melakukan perbuatannya.
Usai menjalani otopsi di Rumah Sakit Polri, Jakarta Timur.
Jenazah kedua korban dimakamkan di tempat pemakaman umum Kebonjahe, Cengkareng, Selasa siang.
Kedua jenazah dimakamkan dalam satu liang lahat.
Dan isak tangis keluarga dan kerabat mengiringi pemakaman ibu dan anak ini.
Pak almarhum masih sering komunikasi, Pak?
Almarhum sering, karena kan ada anak.
Yang meninggal ini yang bungsu.
Oh, itu anak bapak juga?
Kalau bisa ya secepatnya ketangkep.
Karena dia udah membunuh, menghilangkan nyawa anak saya.
Walaupun dia mantan istri saya, dia pernah baik sama saya.
Sementara itu, kepolisian masih memburu RZ alias A.
Kepala Polsek Cengkareng Kompol Ardi Demastyo mengatakan,
Jajarannya sudah meminta keterangan 5 orang saksi.
Dari keterangan saksi diperoleh informasi.
Terduga pelaku sehari-hari bekerja sebagai tukang urut dan penjual cairan pembersih lantai.
Dan sementara untuk pelaku masih kita lakukan pengejaran.
Untuk inisial dari pelaku adalah A.
Berprofesi sebagai tukang urut dan jualan obat pembersih lantai.
Pelaku ini siapa dari korban, Pak?
Kalau pelaku adalah suami dari korban.
Suami siri atau suami yang
Suami sah dari korban.
Hingga saat ini belum diketahui motif penyiraman air keras kepada kedua korban.
Kasus tersebut kini masih ditangani unit reskrim Polsek Cengkareng.
Tim Liputan CNN Indonesia.